Implementasi teknis dari.
Perpu nomor 70 tahun 2000.
Elaborasi bersama narasumber yang sudah.
Bergabung dengan sambungan Zoom.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan.
Damanik dan Komisioner KPAI.
Pak Taufan dan.
Selamat sore, Mas. Selamat sore, Pak Taufan.
Terima kasih sudah bergabung dengan.
Terlebih dahulu. Pak Tovan,
Komnas HAM cukup keras.
Menentang kalau saya tidak.
Salah kasus 2000.
Angkat bicara bahwa ini.
Hukuman yang bisa memberikan.
Efek jera. Saya ingin
Mengetahui argumentasi Anda lebih lanjut soal.
Ya, sebetulnya ini bukan hanya Komnas HAM ya.
Tapi lembaga lembaga asasi.
Manusia di berbagai negara, termasuk.
Tadi negara yang Anda sebut itu juga.
Sikap yang sama, penolakan terhadap.
Ya. Yang dalam bentuk.
Kebiri itu. Kenapa? Karena
Negara-negara di dunia ini sudah.
Penghukuman yang tidak manusiawi.
Maupun yang merendahkan martabat manusia.
Konvensi anti torture namanya.
Indonesia bahkan sudah memasukkan.
Norma itu ke dalam konstitusi.
Dalam Konstitusi pasal 28G.
Di situ disebut tidak boleh ada.
Penghukuman yang kejam.
Dan tidak manusiawi. Dalam
Undang-Undang Hak Asasi Manusia.
Nomor 39 tahun 19.

Pasal-pasal yang mengatur.
Tentang kita menghindari.
Hukuman yang kejam dan tidak.
Manusiawi. Nah, para ahli.
Medis mengatakan bahwa.
Dalam bentuk kebiri kimia ini itu.
Satu tindakan yang.
Oleh etik kedokteran kan itu di.
tidak mereka terima ya.
Idi Indonesia kan juga sampai hari ini belum mau.
Menerima tugas itu.
Nantinya gitu. Itu kan artinya.
Secara medis pun sebetulnya.
Orang-orang yang berprofesi medis menganggap.
Ini sebagai satu hukuman yang tidak manusiawi atau kejam.
Tetapi bukan berarti kita tidak.
Concern terhadap kekerasan seksual.
Khususnya kepada anak-anak.
Saya ini 30 tahun lebih bekerja untuk
Hak anak. Cukup panjang.
tahun seribu sembilan ratus delapan puluh enam saya bekerja untuk hangat
Jadi saya benar-benar memahami.
Karena dulu jalan bekerja.
Sebagai aktivis hak anak.
Saya juga menangani ratusan kasus.
Kekerasan seksual terhadap anak itu.
Memang tidak hanya.
Apa yang dia rasakan sakit.
Sekarang, tapi justru juga.
Lebih parah lagi adalah merusak masa depan mereka.
Luar biasa sebenarnya kekejaman.
Atau kehancuran yang dialami.
Oleh anak-anak yang.
Mengalami kekerasan seksual.
Baik yang misalnya sampai pada.
Tingkat yang penetrasi.
Maupun yang belum sampai dengan itu.
Tapi biasanya mereka mengalami.
Gangguan terhadap masa depan mereka.
Itu yang sangat perhatian.
Mari kita menindakkan.
pada proporsi yang sebenarnya.
Kita harus menegakkan hukum yang
Berat kepada pelaku.
Tapi kita tidak boleh juga menghindar apa.
Lupakan ada norma hak asasi manusia.
Yang sudah merupakan bagian dari.
Norma hukum Indonesia.
Anda tidak melihat.
Bahwa kemudian efek
Yang ditimbulkan secara mental, secara psikologis.
Kepada korban ini juga seharusnya juga.
Melanggar apa yang disebut atau.
Makanya saya bertanya, kenapa kita tidak bikin
Satu peraturan mengenai perlindungan terhadap.
Atau rehabilitasi terhadap korban.
Ya kan? Kan nggak ada.
Bahkan undang-undang RUU PKS.
Itu sampai hari ini nggak selesai.
Padahal itu bagian juga dari.
Sistem hukum yang bisa kita bangun.
Instrumen hukum yang kita bangun.
Bukan hanya anak-anak, tapi kalau.
RUU PKS kan juga kepada.
Korban-korban yang lain. Jadi.
Kenapa kita menghindar dari.
RUU PKS, tapi kemudian kita bikin.
PP yang seperti ini.
Kan ini kan juga sebenarnya.
Satu sikap yang kita tidak, kalau.
Oke, artinya kemudian Anda menganggap.
Bahwa ada visi.
Harus kita bikin satu instrumen hukum yang tegas.
Oke, Anda berpikir bahwa
Kemudian RUU PKS ini ada visi restoratif.
Yang bisa atau selaras dengan.
HAM di sana?
Oh iya, yang diajukan oleh teman-teman.
Aktivis perempuan, termasuk Komnas Perempuan.
Sampai hari ini kan belum disahkan.
Kalau kita memang benar benar serius.
untuk mengatasi kekerasan seksual.
Mestinya undang-undang RUU PKS itu disahkan.
Tapi kita tunda.
Pengesahan itu kita masuk dengan.
Satu ide yang kita anggap.
Ini bagian dari pencegah kekerasan.
Kan tidak konsisten itu.
Ruu PKS-nya harus disetujui.
Kemudian perlindungan terhadap anak-anak.
Tidak saja pencegahan dan lain-lain.
Tetapi juga pasal pasal yang mengatur.
Karena korban anak-anak ini.
Pengalaman saya puluhan tahun saya katakan.
Isu anak termasuk kekerasan seksual.
Saya menemukan bahwa mereka.
Rusak masa depan.
Sehingga rehabilitasinya nggak bisa setahun 2 tahun.
Ini harus kita pikirkan bersama sama juga.
Tetapi sekali lagi.
Saya katakan, kan sudah jadi.
Perpu, Perpu sudah jadi undang-undang, kemudian.
Keluar PP. Saya.
Meskipun secara prinsipil saya katakan tadi.
Saya tidak setuju karena sudah menjadi.
Norma hukum dalam bentuk PP, maka.
Saya realistis mengatakan apa yang harus.
Kita gunakan dengan PP ini. Oke.
Pak Tovan sebelum lebih lanjut ke sana.
Apa instrumen yang lebih tepat untuk
Bisa memberikan efek jerah lebih.
Jauh terhadap pelaku. Saya ke
Mbak Retno, bagaimana kemudian Anda
Melihat ini dari statement KPAI.
Kemudian melihat ini aturan teknis.
Yang seharusnya implementasinya bisa.
Lebih tegas dan ini memberikan.
Kepastian hukum yang jelas terhadap.
Pelaku dan juga korban.
Apa respon KPAI jika kemudian
Ya, pertama kan.
Kita harus melihat bahwa ini.
Undang-undangnya kan ada gitu ya. Artinya.
Ada undang-undang, kemudian.
PP-nya ini lahir.
Bukan soal kemudian.
Setuju atau tidak setuju dengan PP.
Bahwa PP ini kan turunan dari.
Undang-undang yang kemudian ada.
Kalau kemudian kita menolak pun gitu kan.
Harusnya menolak pada.
Undang-undang itu. Nah, karena faktanya
undang undang ini sudah lahir dari dua ribu enam belas
Sudah ada hakim yang memutuskan.
Di dua pengadilan gitu ya.
Seperti apa, meskipun di dalam
Ketentuan ini kan disebutkan.
Kalau yang bersangkutan ini.
Terpidana ini harus menjalani hukuman.
Pokok dulu kan. Pidana pokoknya.
Dijalankan dulu.
Dua-duanya kalau tidak salah.
Seingat saya kena 12 tahun.
Nah, ketika 12 tahun.
Maka dijalani dulu hukuman.
Pokok 12 tahun, baru kemudian.
Diterapkan kebiri. Artinya kan sebenarnya.
Masih lama prosesnya karena.
Keputusannya kan juga baru gitu ya.
Jadi masih bertahun-tahun lagi. Nah,
Karena ketika sudah ada.
Yang terpidana dan sudah.
Dihukum seperti itu lalu.
Implementasinya seperti apa?
Implementasinya ini kan.
Artinya perlu ada PP.
Nah, sehingga ketika PP ini lahir,
Ya tentu saja KPI menganggap.
Bahwa ini kan karena turunan undang-undang.
Dan implementasi karena sudah ada yang.
Keputusan dihukum, maka.
Kemudian ini tentu saja di apa?
Dikeluarkan oleh pemerintah.
Kami melihat bahwa argumentasi.
Teman-teman penggiat HAM termasuk.
Tadi yang dinyatakan oleh Pak Taufan itu.
Semua juga benar gitu ya.
Bahwa seolah-olah kan gini ya, kita.
Kekerasan, bahwa ada.
Kekerasan seksual, kemudian kita juga.
Menghukum dengan kekerasan kepada
Si terpidana gitu ya. Sehingga.
Kemudian memang memunculkan.
Pro dan kontra. Walau KPI sendiri juga.
Mendukung tadi misalnya soal rehabilitasi.
Seperti ini ya Mas, kalau
Kebiri ini kan soal kimiawi.
Nah, itu ada hubungan dengan hormon.
Kalau kemudian seorang.
Disuntik karena memang hormonnya.
Itu muncul ya karena faktor hormon.
Ini bisa saja berguna.
Gitu ya, artinya ditekan.
Tapi kalau urusannya adalah
Pelaku dulu adalah korban ketika.
Masih anak-anak. Lalu dia
Dendam, tidak ada rehabilitasi.
Sehingga dia melakukannya kepada
Anak-anak sekarang. Nah, andaikan.
Alasannya seperti itu.
Maka dikebiri sebenarnya tidak akan.
Ada efektivitasnya kan begitu.
Jadi haruslah.
Kalau yang ini tentu harus rehabilitasi.
Agar dia tidak mengulangi perbuatannya.
Diobati dulu kan begitu ya.
Nah, artinya ini.
Tidak akan berlaku untuk ini. Oleh karena itu
Memang ini KPAI.
Sih kalau melihat bahwa.
Niat baiknya adalah menekan.
Tadi ya, angka kekerasan kepada anak.
Meskipun ini masih berandai-andai karena.
Apakah setelah hukuman kebiri masih
Ada lagi, masih ada lagi, kita juga belum.
Tahu. Apalagi Indonesia belum.
Ada satupun yang dieksekusi.
Jadi artinya kan ini.
Mengatur tentang eksekusi itu.
Kalau KPI sebagai lembaga pengawas.
Tentu proses ini kita masih punya peluang.
Beberapa tahun ini untuk.
Lebih bagaimana jalan yang terbaik.
Termasuk barangkali memang.
Tindak pidana kejahatan.
Seksual terhadap anak yang memang dia.
Perlu di apa?
Tadi ya, hormon tadi perlu.
Ada penekanan karena saya membaca.
Di salah satu negara Eropa misalnya.
Itu ada keinginan si terpidana.
Memang karena dia sadar hormonnya.
Tadi, sehingga dia yang minta gitu.
Nah, itu juga kan ada sebenarnya.
Kejadiannya. Jadi tapi bukan dihukum itu.
Hanya dia meminta untuk.
Disuntik kimiawi itu juga.
Ada kasus semacam itu karena dia sadar.
Ini faktor hormon sehingga.
Memang penting dan butuh buat dia.
Karena sekali suntikan juga mahal ya, 3 juta.
Ya sekarang. Oke, artinya.
Anda tidak melihat bahwa kemudian dengan
Ada masalah psikologis yang harus di.
Rehabilitasi terlebih dahulu.
Sebelum kemudian hukuman kebiri.
Ini dilakukan, apakah tidak ada
Potensi bahwa si pelaku ini akan merubah.
Genre kriminalitasnya sehingga.
Nanti dengan amarah dan
Frustasi yang besar.
Begitu depresi yang besar ini juga justru.
Akan efeknya akan lebih besar lagi begitu.
Gini, sepanjang dia dihukum.
Sekarang 12 tahun misalnya.
Ini kan rehabilitasi ini.
Hal yang di Indonesia nih.
Seperti barang mewah memang.
Artinya banyak yang tidak tuntas, termasuk.
Para korban juga nggak tuntas gitu.
Jadi ini yang sekarang menjadi.
PR bersama dan untuk KPAI.
Tentu kita pengawasan untuk para korban.
Misalnya kayak tadi ya, kan ada ketentuan.
Akan menampilkan wajahnya di
Disampaikan ke mana-mana.
Sebenarnya kita harus lihat sudut pandang.
Korban juga. Korban nanti kalau lihat.
Wajah pelaku korban anak ini.
Juga dia merasa.
Traumanya bisa muncul lagi. Terus.
Kalau si pelaku ternyata punya anak.
Anaknya kan nggak salah ya.
Lalu anaknya bisa kena bully juga kan?
Kalau wajah Bapak. Jadi artinya.
Menghukum tapi mengenai.
Yang lain, dan yang lain itu anak.
Dan korban itu juga kan penting.
Dipikirkan. Jadi maksud kami adalah.
Kalau KPAI, kami menghormati.
Semua perbedaan ya.
Bagi kami ini.
Masih cukup waktu.
Sebenarnya kita untuk mendorong yang
Lebih baik ya, tetapi.
Bahwa niat dari.
Implementasi ya, artinya bagaimana.
Tidak ada PP-nya ya, sehingga.
Kemudian ini lahir gitu. Jadi bagi kami.
Ya ini kami bukan setuju atau tidak.
Pada PP. Tapi faktanya memang.
Harus ada PP kalau.
Mau melakukan eksekusi kan akhirnya begitu.
Keadilan hukum begitu.
Atau mengedepankan keadilan bagi
Pelaku dan juga korban.
Apa kemudian rumusan atau
Mekanisme yang dianggap.
Cukup bisa memberikan.
Efek jerah terhadap pelaku?
Ya, kalau untuk
Keadilan bagi korban tentu.
Tadi saya katakan ya, beda dengan.
Korban orang dewasa. Korban anak-anak.
Ini biasanya mengalami trauma itu.
Seumur hidup. Karena itu memang.
Instrumen rehabilitasi mereka yang juga.
Jangka panjang kepada.
Korban itu. Kemudian yang kedua.
Terhadap pelaku hukuman yang berat.
Contoh aja ya, ini kebetulan.
Pelakunya kan WNI itu.
Sinaga. Nah, sekarang oleh pengadilan Inggris.
Dihukum, pertama dia hukum seumur hidup.
Sekarang pemberatan dengan hukum.
Seumur hidup yang sesungguhnya. Jadi sampai dia.
Itu di penjara. Tapi.
Tidak dikenakan hukuman tambahan kebiri.
Sebab Inggris sudah punya pengalaman.
Inggris ini adalah negara yang sejak
Tahun 1950 menggunakan.
Kebiri kimia, tapi kemudian mereka.
Pernah mengalami satu kasus. Kasusnya.
Itu berat sekali. Apa itu?
Dikasih kebiri kimia, mengalami gangguan.
Psikologis setelah itu.
Akibatnya apa? Akibatnya dia bunuh diri.
Kemudian terjadi satu.
Kajian ulang, meskipun pasal itu.
Belum dicabut di dalam hukum Inggris.
Tetapi ada kajian ulang untuk kemudian tidak.
Diterapkan sampai hari ini belum ada penerapan.
Lagi. Termasuk tadi kepada.
Orang Indonesia yang melakukan.
Kejahatan seksual terhadap 100 orang lebih.
Di London itu ya.
Di Inggris itu. Dan hukumannya hanya
Tetap hukuman pemenjaraan.
Tapi sekali lagi saya setuju dengan.
Mbak Retno tadi bahwa ini kan sudah.
Jadi PP. Ya, kita nggak bisa.
Mundur. Kalau mau mundur.
Kita berarti dorong dulu pemerintah dan DPR.
Itu, terutama pasal tertentu mengenai.
Kebiri kimia. Itu kan butuh waktu.
Sekarang ada PP-nya. PP ini adalah norma.
Hukum yang mau nggak mau harus kita terima.
Kan gitu. Boleh.
Tapi kan kami juga harus mengakui secara
Realitas, ada fakta hukum.
Di mana ada PP. Nah, sekarang bagaimana
PP dijalankan. Kami mengatakan.
Sebaiknya dijalankan dengan.
Sangat sangat terbatas. Yang kedua.
Harus dalam kerangka rehabilitasi gitu.
Kan itu ada.
Kebiri kimianya, ada.
Penggunaan alat deteksi elektronik.
Rehabilitasi dan tadi.
Penyebutan identitas juga akan ada masalah.
Memang terhadap keluarga korban, keluarga pelaku ya.
Tapi ini harus dibungkus dalam kerangka rehabilitasi.
Filosofinya adalah restoratif.
Jadi bukan dalam rangka apa?
Dibalas dengan satu tindakan.
Yang kejahatan juga, tetapi.
Dia dalam rangka merehabilitasi orang.
Yang melakukan tindak kejahatan.
Semaksimal mungkin kan filosofinya itu.
Mbak Retno, Mbak Retno terakhir.
Perlindungan dan pemulihan korban ini menjadi
Lebih penting dan juga rehabilitasi.
Agar kemudian bisa memberikan efek.
Jera, apa komentar Anda soal ini?
Ya, untuk rehabilitasi korban ya.
Kami mendorong sekali karena banyak yang
Tidak tuntas. Sementara trauma itu.
Sebenarnya jangka panjang dan ini sebenarnya.
Mengganggu ya tumbuh kembang dia sebagai.
Anak sampai kemudian dia juga.
Dewasa. Jadi memang ini menjadi PR.
Kalau dia adalah anak yang.
Kemudian akhirnya satu saat setelah dewasa.
Karena tidak selesainya rehabilitasi.
Justru dia menjadi pelaku, itu kan yang.
Membahayakan, itu yang kita ingin cegah.
Jadi memang rehabilitasi ini yang
Harus diperkuat oleh negara dan.
Di dalam Undang-Undang Perlindungan Anak sendiri memang anak.
Memiliki hak untuk mendapatkan rehabilitasi.
Nah, untuk pelaku.
Tentu saja kami berharap hukuman maksimal.
Misalnya tuntutannya 15 tahun.
Ya 15 tahun aja gitu.
Betul-betul 15 tahunnya itu dipenuhi.
Pelaku tidak ada alasan pemaaf.
Korbannya banyak, dilakukan sudah berulang.
Ya memang dia harus diperberat.
Begitu ya. Oke, artinya perlu.
Satu visi untuk.
Mengedepankan keadilan agar kemudian.
Pelaku dan juga korban ini.
Dan sesuai dengan aturan hukum.
Yang berlaku tanpa ada yang di.
Dirugikan begitu ya, khususnya kepada.
Korban anak anak. Terima kasih.
Pak Tovan dan juga Mbak Retno sudah bergabung.
Dengan kita sore ini.